Mama, Ian itu gak dekil kok.
Cuma emang gelap-gelap dikit warna kulitnya.
Dia tapi sering mandi, tenang aja, Ma.
Mama aja kali yang matanya dikit rabun-rabun.
Ih, ini anak.
Malah jelekin mamanya.
Tuh anak biar dipakein kaca pembesar juga tetep aja.
Ah, Mama. Masuk.
ih si mama
Cepet.
Saran Babe.
Mendingan lu ngundurin diri.
Dari kejuaraan tarung bebas itu.
Soalnya Boy udah buat kesepakatan sama Chandra, Be.
Buat ngelindungin anak-anak warrior.
Dan kalau misalnya.
Si Chandra itu gak bakalan ganggu geng warrior lagi, Be.
Soalnya Chandra itu cuma dihasut sama Rio, Be.
Ya kalau gitu.
Lo mesti mempersiapkan diri lo baik-baik.
Chandra kan pasti ngamatin lu terus.
Dia pasti nyari kelemahan lo.
Ya memang kalau lo mau bertarung terus.
Lo mesti punya.
lo masih punya emu bela diri yang lain
Yang Chandra sendiri juga nggak pernah lihat lu gunain.
Sekarang ilmu bela diri lu apaan?
Ada, Be.
Setahu saya be cuma ada jiu-jitsu Brasil be.
Soalnya yang Babe lihat sekarang nih.
Anak-anak muda sekarang.
Mas Angga ilmu bela diri dari luar negeri?
Yang namanya ilmu bela diri dari negeri sendiri itu banyak banget.
Dan lebih hebat.
Salah satu cingkrik.
Nanti Babe kasih alamatnya guru yang bisa ngajarin lo.
Emang Mbak Be kenal sama guru itu?
Ya udah, nanti Babe kasih alamatnya.
Makasih ya, Be.
Ini saya udah dapat makannya tapi bukan dari warung Sunda.
Ini dari warung Tegal.
Ah, kumaha si Kemod.
Kamu tuh harusnya usaha dulu.
Masa Jakarta segede gini kamu nggak nemu masakan Sunda?
Bukan gitu, Om.
Iya, tadi saya udah cari tapi nggak ketemu juga.
Terus saya pikir omnya udah pada kelaparan.
Jadi yaudah saya buru.
Memang sudah lapar kita teh.
Bung ah.
Hah? Gua?
Saya tadi masih kenyang.
Maunya masakan Sunda.
Eta euy.
Kukurubukan gitu euy.
Suara beuteung saya teh euy.
Di mana itu?
Mun aya ucing.
Geus kenyang eta.
Kalau lapar, udah pasti deket-deket dan meong-meong.
Apa ya?
Makan dulu, Bah.
Tadi saya bener-bener gak ketemu orang Sundanya, Bah.
Dengerin saya.
Kamu itu kalau jadi anak muda itu harus berkomitmen.
Kalau sudah janji, ya janji tepati.
Kalau bilang masakan Sunda, ya masakan Sunda keluarnya.
Jangan ganti warung Tegal.
Tapi pada doyan.
ya biarin aja mereka ma
pak adut pak
eh enggak om
Aduh.
Nyari warung Sunda di daerah sini deket mana ya?
Terima kasih ya, Kemot.
Hah, kemon.
udah lama banget sih
Duh, lama banget sih.
Mau bawain aku bubble drink.
Tapi sampai jam segini kamu gak datang-datang.
Mumpung mama lagi nggak di rumah, kamu bisa datang tahu ke sini.
Iya Bebep, maaf, aku lupa.
Maaf banget ya.
Soalnya ada masalah sama Haikal tadi di kejuaraan.
Dia dihabisin sama lawannya.
Sampai dia babak belur, tangan dipatahin.
Terus Haikal sekarang di rumah sakit.
Terus Cindy ada di sana nggak?
Si Raya juga, aduh kesian banget Haikal.
Iya, semuanya ada di sini.
Reva juga ada kok di mari.
Ya udah aku ke sana deh sekarang ya.
Udah nggak usah, sebentar lagi kita juga udah mau pulang kok. Enggak, bisa kayak gini. Aku
Ke sana sekarang. Gak boleh.
Ke mana-mana. Oke kamu, dadah.

gak boleh pergi mana mana oke kamu dadah
Eh, kok udah rapi? Mau ke mana?
Oh, Meli mau ke rumah sakit, Mama. Soalnya temennya Meli sakit, kesian.
Yang kayak gini nih. Eh, Meli, waktu sekolah nggak diajarin jam-jaman?
Ini udah malam. Kayak nggak ada waktu lain aja, besok pagi aja ah.
Ah, Mama, temen-temennya Meli udah pada di sana semua.
Kesian tau masa Meli doang yang gak dateng.
Pasti si dodol dekil itu ada di sana juga kan?
Mama, Ian itu gak dekil kok. Cuma emang gelap-gelap dikit warna kulitnya.
Dia tapi sering mandi, tenang aja, Ma. Mama aja kali yang matanya dikit rabun-rabun.
Ih, ini anak malah jelekin mamanya.
Eh, ya, tuh anak biar dipakein kaca pembesar juga tetep aja dekil.
Enggak, udah sana masuk ah.
Mama. Masuk. Belajar nih.
Aja masih jeblok. Cepet. Hajar nih ya.
Ih, si mama.
Bete, mama. Ya udah BBM dulu.
Jangan pergi.
Gue mau di sini.
Gue mau biarin lo ngobrol berdua dulu sama Boy.